Lebaran tahun ini terancam tak semarak seperti tahun sebelumnya.
Di tengah pandemi COVID-19, umat Islam dilarang mudik dan diimbau melakukan silaturahmi virtual.
Padahal tradisi mudik ke kampung halaman dan silaturahmi secara langsung sudah mengakar di budaya masyarakat.
Bagaimana masyarakat beradaptasi dengan kondisi baru di tengah pandemi COVID-19 saat Idul Fitri?
Kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Skype.
Sudah ada Ubedilah Badrun, Ketua Absanti Asosiasi Program Studi Pendidikan Sosiologi dan Antropologi se-Indonesia.
Selamat malam Pak Ubedillah.
Pak Ubedillah, ini perayaan Hari Raya Idul Fitri tahun ini sangat terasa berbeda jika dibandingkan dengan tahun yang sebelumnya.
Dari aspek budaya, apakah kemudian masyarakat kita ini kalau Anda lihat mampu tidak sih memahami silaturahmi tidak perlu dilakukan secara bertatap muka, secara langsung untuk kali ini?
Begitu. Saya melihat untuk masyarakat perkotaan karena dengan latar belakang pendidikan ya secara kultural itu mereka cukup siap karena akses teknologi lebih mudah.
Kemudian juga cukup pengetahuan untuk kemudian menggunakan berbagai teknologi untuk melakukan silaturahmi digital misalnya.
Tetapi secara kultural di daerah-daerah yang di luar perkotaan, di pedesaan.
Jauh dari, apalagi kemudian kalau sinyalnya bermasalah.
Itu memang sangat sulit untuk kemudian bisa melakukan silaturahmi virtual.
Jadi kalau problem di perkotaan itu adalah lebih kepada cara pandang lama yang sulit berubah.
Tetapi mereka punya cukup akses untuk bisa masuk ke akses digital.
Tapi kalau masyarakat pedesaan.
Jadi secara kultural dari mindsetnya kan dalam proses kultural itu kan berubah mulai dari cara pandang.
Ketika cara berpikir itu kemudian mengalami sebuah proses yang matang, maka dia lahir menjadi kebiasaan.
Nah, ketika kebiasaan dia menjadi subculture.
Menjadi subbudaya.
Ketika dia sudah menjadi subbudaya yang meluas, dia menjadi superculture, budaya dominan.
Nah, proses perubahan berpikir.
Di pedesaan sampai kemudian dia bisa beradaptasi dengan perubahan baru, itu tidaklah mudah.
Tetapi di perkotaan itu prosesnya juga tidak mudah.
Cuman berbedanya kalau di perkotaan mereka masyarakat memiliki cukup akses untuk menggunakan digital misalnya ya.
Melakukan silaturahmi digital dan sebagainya.
Saya kira itu problem yang tidak mudah.
Saya kira diselesaikan, apalagi kemudian proses untuk melakukan edukasi kepada masyarakat di lapisan bawah.
Itu menurut saya belum optimal untuk membangun satu kesadaran untuk berada pada satu pola hidup baru.
Atau yang kemudian disebut dengan new normal itu.
Pak Ubedillah, tadi Anda sudah mengatakan bahwa secara kultural dan komunikasi untuk masyarakat pedesaan ini sulit ya.
Untuk bisa melakukan silaturahmi secara virtual.
Tapi di sisi lain secara
Sosiologi kebudayaan masyarakat kita memang memiliki budaya yang guyup.
Untuk bertemu, bersilaturahmi, untuk sungkem dengan orang tua.
Artinya itu membenarkan tadi yang Anda katakan akan sangat sulit sekali bagi masyarakat terutama yang di pedesaan.
Untuk bisa beradaptasi dengan ataupun mengubah kultur tersebut ya, Pak Ubedillah.
Jadi budaya guyub, budaya untuk ada budaya kedai misalnya, ada budaya mangan ora mangan ngumpul misalnya. Nah,
Sedemikian luar biasa itu kan prosesnya panjang.
Dan itu tidaklah mudah untuk kemudian terjadi perubahan.
Pola cara berinteraksi dari yang begitu dekat, yang begitu hangat.
Lalu kemudian menjadi itu sangat digital.
Dan tidak ada sisi yang menghadirkan sebuah kehangatan sosial misalnya.
Jadi bagaimana merubah itu semua?
Saya kira memang cara terbaik untuk melakukan perubahan adalah edukasi.
Mempengaruhi cara pandang masyarakat pedesaan.
Tetapi masalah pedesaan itu untuk diedukasi tidaklah mudah.
Maka pada titik itu sesungguhnya memerlukan peran struktur sosial yang berada di lapisan bawah.
Siapa mereka? Misalnya tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemuda.
Jadi tokoh-tokoh kultural itu punya peran penting untuk melakukan edukasi.
Itu pun tidak ada jaminan mereka mampu menyadarkan masyarakat.
Misalnya social distancing misalnya.
Itu tidaklah mudah.
Karena problemnya mereka menurut saya proses untuk membangun argumen yang kuat itu.
Yang tidak cepat begitu.
Karena kan proses kultural itu sesungguhnya adalah proses yang sangat panjang.
Sama dengan agenda agenda kultural itu agenda yang sangat panjang.
Lahirnya budaya ngumpul.
Budaya kedai dan sebagainya.
Itu kan sebuah proses budaya yang panjang.
Maka ketika budaya yang dibentuk dengan proses yang panjang.
Menjadi super culture.
Yang menjadi budaya dominan.
Merubahnya juga susah.
Ini yang menurut saya menjadi satu problem yang cukup pelik.
Untuk membangun kebiasaan dengan pola hidup baru.
Maka di situ saya kira masyarakat mestinya tidak hanya diberikan edukasi.
Yang sifatnya ketahuan.
Tapi juga langsung diberikan contoh contoh paling konkret.
Misalnya kalau tokoh adat.
Tokoh di pedesaan itu memberikan pengetahuan.
Bahwa mereka harus melakukan physical distancing.
Itu langsung harus bawa masker.
Jadi karena mereka nggak cukup siap memiliki masker di pedesaan itu.
Itu kan satu cara yang paling konkret.
Yang memang mereka akan bisa.
Melakukan tindakan itu.
Karena ada maskernya.
Saya kira itu tugas pemerintah.
Atau bisa juga bekerjasama dengan masyarakat luas.
Untuk menyediakan masker pada mereka.
Yang secara budaya sulit sekali.
Diajak untuk melakukan physical distancing di dalam Lebaran nanti misalnya.
Oke, Pak Ubedillah.
Tapi tadi Anda.
Kalau tadi Anda katakan bahwa masyarakat pedesaan.
Merupakan kelas sosial masyarakat.
Yang paling sulit sebetulnya.
Untuk merubah culture.
Tapi kalau pada faktanya kita lihat di lapangan.
Masyarakat di perkotaan.
Yang tinggal di perkotaan juga banyak.
Kemudian yang mengabaikan itu.
Apa kemudian yang bisa Anda lihat dari fenomena?
Yang terjadi di masyarakat perkotaan ini?
Kalau di masyarakat perkotaan.
Ciri masyarakat perkotaan itu kan masyarakat yang kritis.
Dia memiliki latar belakang pendidikan yang cukup tinggi.
Biasanya ketika mereka melakukan penolakan.
Kebijakan.
Itu ada dua kemungkinan.
Pertama, mereka tidak memiliki kepercayaan.
Kepada siapa yang memberikan anjuran.
Jadi ada semacam public distrust ya, terhadap.
Misalnya maaf terhadap pemerintah misalnya.
Karena misalnya pemerintah tidak memberikan contoh yang baik.
Bagaimana kemudian kebijakan itu konsisten.
Dan sungguh-sungguh untuk.
Misalnya melakukan PSBB dan sebagainya.
Nah, inkonsistensi pemerintah itu.
Jadi masyarakat ngapain misalnya ikut pemerintah.
Anjuran pemerintah.
Pemerintahnya tidak konsisten.
Saya kira ini kritik ya.
Yang cukup punya argumen.
Bahwa ketidakpercayaan publik itu muncul karena inkonsistensi.
Dari pengambil kebijakan.
Nanti kita akan membahas di segmen berikutnya.
Terkait dengan bagaimana kalau soal budaya tradisi mudik.
Yang selama ini sudah terjalin.
Selama ini menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Kita akan lanjutkan perbincangan.
Usai jeda, CNN Indonesia.
Breaking News akan kembali.
Tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Skype.
Ada Ubedilah Badrun.
Asosiasi Program Studi Pendidikan Sosiologi dan Antropologi se-Indonesia.
Pak Ubedillah, kita lanjutkan.
Tadi kita sudah membahas bahwa silaturahmi itu.
Sudah menjadi secara kultural sangat mengakar.
Di budaya masyarakat kita.
Bagaimana dengan tradisi mudik?
Yang juga sudah melekat selama ini.
Terjadi bertahun tahun sepanjang Idul Fitri.
Pak Ubedillah, apakah memang sulit ya?
Membendung tradisi mudik ini?
Ya, tentu saja.
Merubah satu kebudayaan yang begitu kuat.
Dan cukup lama.
Tumbuh dan berkembang.
Itu tidaklah mudah.
Karena proses untuk kemudian merubah itu dalam.
Apalagi dalam situasi COVID-19.
Itu kan memerlukan satu strategi yang tepat.
Saya sebut strategi kebudayaan ya.
Masyarakat itu dengan cepat menaatinya.
Ini terkait juga dengan.
Misalnya tingkat pendidikan.
Itu juga mempengaruhi.
Kalau dalam studi saya.
Misalnya beberapa waktu yang lalu.
Ternyata sudah puluhan ribu kemarin.
Itu sebetulnya lebih terlihat.
Ternyata yang pulang kampung itu.
Misalnya banyak yang tingkat pendidikannya.
Mayoritas menengah ke bawah.
Yang mereka bekerja.
Tidak bekerja tetap di.
Di Jakarta, Jabodetabek dan sebagainya.
Lalu kemudian mereka memutuskan pulang kampung.
Meskipun saya sempat mengatakan.
Mereka bukan pulang kampung.
Dan bukan mudik sebetulnya.
Situasi COVID-19 ini.
Karena karakteristik apa mengungsi itu kan.
Memiliki ketergantungan yang tinggi pada orang lain.
Nah, mereka-mereka yang pulang itu.
Memiliki ketergantungan yang tinggi pada orang lain.
Karena mereka pulang yang kemarin ya.
Yang puluhan ribu sebelum pelarangan itu.
Mereka pulang dengan membawa beban.
Persoalan ekonomi yang mereka hadapi.
Mereka pulang kampung itu sesungguhnya.
Juga menjadi beban di sana.
Maka ketika seseorang menjadi beban.
Melakukan perjalanan jauh.
Dia menetap di sana.
Dia mirip dengan pengungsi sebetulnya.
Jadi cara terbaik untuk melakukan.
Upaya perubahan budaya mudik.
Yang sudah begitu lama berlangsung itu.
Adalah melalui satu strategi kebudayaan yang sistemik.
Dan itu harusnya dari kemarin-kemarin.
Karena kebijakan yang berubah-ubah.
Kebijakan yang kemudian inkonsistensi itu.
Kemudian membuat masyarakat jadi mana yang mau didengar.
Oke, Pak Ubedillah.
Artinya strategi kebudayaan ini belum ada ya.
Datang dari pemerintah.
Untuk bisa membendung tradisi mudik.
Yang selama ini terjadi begitu?
Strategi kebudayaan kita.
Untuk menghadapi situasi pandemi itu tidak punya.
Dan itu kan terlihat.
Tidak hanya strategi kebudayaan.
Teknologi medis dan sebagainya.
Kita nggak siap.
Jadi makanya sebetulnya apa.
COVID-19 tahun ini.
Itu pelajaran yang sangat berharga.
Jika suatu waktu datang lagi.
Virus yang membahayakan.
Jadi ini semuanya serba tidak siap.
Boro-boro strategi kebudayaan.
Untuk menghadapi dan memberikan edukasi.
Terjadi pergeseran pola hidup baru.
Hal-hal lain yang bersifat.
Untuk memenuhi kebutuhan pokok masyarakat.
Terkait dengan data yang bermasalah.
Ini pelajaran yang sangat berharga.
Di tengah situasi sekarang ini.
Karena memang terlihat.
Begitu tidak siapnya kita.
Menghadapi situasi yang luar biasa ini.
Maka ketika kemudian situasinya tidak siap hari ini.
Jadi kepemimpinan informasi.
Untuk merubah kebudayaan.
Itu dalam situasi yang tidak siap.
Peristiwa yang mendadak misalnya.
Di situlah pentingnya kepemimpinan informasi.
Kepemimpinan informasi kita.
Saya sih berharap.
Besok tuh mulai.
Mulai teratur bagaimana.
Apa di hadapan.
Agar kemudian masyarakat secara runtun,
Secara teratur mereka.
Mengikuti apa yang dianjurkan oleh.
Anda melihat bahwa di tengah pandemi COVID-19 ini,
Bahwa itu menjadi pelajaran yang sangat berharga.
Baik untuk pemerintah.
Dan juga masyarakat.
Tapi dari segi sosial budaya.
Dari segi perilaku masyarakat.
Apakah ini akan merubah
Seluruh tatanan sosial di masyarakat kita.
Kalau dalam waktu dekat ini.
Saya pastikan tidak bisa untuk.
Merubah secara total.
Cara hidup masyarakat.
Itu membutuhkan satu riset sosial yang mendalam.
Dari riset sosial yang mendalam itu.
Kemudian kita bisa menemukan.
Strategi yang tepat.
Bagaimana strategi kultural.
Strategi kebudayaan.
Itu kemudian dibentuk.
Dari situ kemudian.
Kita juga bisa memberi ruang.
Bagi hadirnya sebuah kebijakan.
Yang tepat seperti apa.
Untuk melakukan perubahan.
Jadi dalam waktu dekat.
Untuk melakukan perubahan.
Budaya masyarakat kita.
Tetapi sebagai sebuah.
Masyarakat itu kan.
Dinamis ya, Mbak.
Maka kompleksitas masyarakat.
Dan dinamika masyarakat itu.
Oleh satu diskursus.
Yang tadi saya sebut ada.
Ada kepemimpinan informasi.
Di saat yang sama.
Di tengah-tengah masyarakat.
Di dalam proses perubahan kebudayaan itu.
Pak Ubedillah.
Memang luar biasa.
Di saat yang sama.
Menghadapi problem ekonomi.
Tadi Anda mengatakan.
Bahwa sangat sulit sekali.
Merubah tatanan sosial masyarakat.
Tapi sampai sejauh mana
Kemudian masyarakat kita.
Dengan pola kehidupan baru.
Yang disampaikan oleh pemerintah?
Jadi perubahan itu kan proses.
Nah, ketika kemudian.
Pola hidup yang baru.
Disebut dengan.
Didengar oleh masyarakat.
Dalam situasi COVID-19 ini.
Kalau kita belajar dari.
Virus-virus yang lain.
Oleh pengambil kebijakan. Dan.